Ini adalah sebuah perjalanan mereka yang terlahir mewarisi budaya yang berbeda.
Tinggal dan menjalani hidup di Pulau Seribu Pura.
Mereka yang tersebar di penjuru perbatasan.
Keturunan para penjaga kedaulatan kerajaan Bali kuno.
Sebuah akulturasi budaya tercipta demi menjaga tradisi.
Inilah kisah tentang kehidupan yang harmoni.
Tionghoa Bali di Kintamani.
kisah tentang kehidupan yang harmoni
kisah tentang kehidupan yang harmoni
kisah tentang kehidupan yang harmoni
kisah tentang kehidupan yang harmoni
kisah tentang kehidupan yang harmoni
Ini adalah hari yang paling dinanti oleh Tasya Dianesti.
Menjelang perayaan Tahun Baru Imlek.
Ia pulang kampung mengunjungi keluarganya di Banjar Lampu.
Desa Catur, Kintamani, Kabupaten Bangli.
Anak pertama pasangan Putu Sutanadi dan Eliani.
Yang bekerja di Denpasar ini adalah.
Kalau nggak kumpul sama keluarga rasanya ada yang kurang sih.
Soalnya kan ada makan bersama, sembahyang bersama, bagi-bagi angpau, seperti itu.
Masyarakat Tionghoa percaya bahwa arwah leluhur bergantung pada sanak saudaranya di bumi.
Karenanya, sembahyang untuk para leluhur menjadi hal wajib yang dilakukan.
Setiap keluarga keturunan Tionghoa memiliki altar leluhur.
Atau sinci di tempat tinggalnya.
Etnis Tionghoa di Banjar Lampu memegang teguh nilai-nilai kesucian.
Seperti umat Hindu di Bali pada umumnya.
Meski menganut agama Buddha, mereka mendirikan sanggah.
Tempat suci untuk memuliakan dan memuja arwah leluhur dalam tradisi Hindu.
Ini menjadi salah satu bentuk akulturasi budaya yang masih terjaga hingga kini.

Kintamani, perbatasan Kabupaten Bangli dan Kabupaten Badung.
Dusun ini dihuni oleh sekitar 140 keluarga. 65 keluarga di antaranya keturunan Tionghoa.
Menurut cerita yang beredar di kalangan masyarakat Tionghoa di dusun ini.
Nama lampu diambil dari kata lampion.
Waktu perjalanan dari perbatasan kita ke sini, bawa obor.
Nah, setelah sampai di sini itu ada istilahnya wahyu sabdo Tuhan itu.
Mengatakan bahwa pergilah kamu ke selatan.
Dan di mana pun obor itu mati, di sanalah kamu bikin perkampungan.
Makanya karena obor itu lampu, maka disebutlah dusun itu dusun lampu.
Menjelang perayaan Imlek, suasana khas Tionghoa mewarnai Banjar Lampu.
Sama seperti keluarga Tionghoa lainnya, Putu Sutanadi memasang batang tebu di sekitar tempat tinggalnya.
Bagi warga Tionghoa, tanaman tebu adalah lambang keagungan.
Tebu yang masih berdaun menjadi simbol kesuburan dan kesejahteraan.
Tebu itu melambangkan keagungan.
Itu sebagai penjor kalau di Bali itu kan dipakai bambu.
Kalau kita di Tionghoa itu pakai tebu sebagai simbol keagungan.
Adanya kertas merah itu adalah simbol kebahagiaan.
Setiap debutu wajib berisi kertas merah itu adalah simbol kebahagiaan.
Daripada umat Tionghoa sekarang merayakan Hari Raya Tahun Baru Imlek ini.
Berbeda dengan warga Tionghoa pada umumnya.
Umat Buddha di Bali mengenakan kamen.
Kain khas Bali untuk bersembahyang pada Hari Raya Imlek.
Sementara para lelaki mengenakan ikat kepala atau udeng.
Tak lupa, mereka membawa sesaji yang terdiri dari bunga, buah, dan kue.
Sebagai persembahan kepada Sang Pencipta.
Di sinilah keluarga Putu Sutanadi sembahyang merayakan Tahun Baru Imlek.
Pura Penyakjaan di Desa Catur, Kintamani.
Sudah menjadi tradisi keluarga Tionghoa Banjar Lampu dan sekitarnya.
Menggelar persembahyangan Imlek di pura ini.
Itu.
Proses upacara itu hampir sama dan tidak mungkin membedakan.
Karena pemuput daripada pelaksana itu ya pemangku kita yang ada di Hindu.
Bahkan kita punya pemangku yang di Konco, kita sama-sama.
Nah, inilah yang menjadi peradaban budaya yang dari dulu tidak bisa hilang.
Karena memang dari leluhur nenek moyang kita.
Memang Tionghoa dengan Bali, Hindu ini kita ada di Catur ini dari dulu.
Di dalam pura terdapat bangunan kecil yang disebut Kongco.
Di sinilah umat Buddha yang merayakan Imlek bersembahyang.
Kongco dengan ornamen khas Tionghoa yang terdapat di sudut pura.
Menjadi pusat peribadatan mereka.
Keharmonisan warga di Kintamani juga terlihat dari kerukunan umat antar agama.
Potret pluralisme kehidupan multi etnis di Banjar Lampu misalnya.
Menjadi bukti bahwa agama bukanlah dinding untuk memisahkan hubungan persaudaraan.
Budi Sunarso yang beragama Islam turut hadir dalam perayaan Tahun Baru Imlek.
Ia menikah dengan Nimade Sri Langkayani, keturunan Tionghoa Bali.
Itu nggak perlu ada perbedaan, nggak perlu itu. Jadi memang apa namanya, memang dari dalam diri nggak ada ikhlas maksudnya. Selain Banjar Lampu, ada sejumlah dusun tempat warga Tionghoa bermukim. Salah satunya adalah Banjar Kintamani di Desa Kintamani. Ada sekitar 60 keluarga.
Yang mayoritas Hindu. Kebanyakan mereka membuka bisnis dan berdagang.
Makanya untuk perekonomian, begitu juga pertokoan di sini itu.
Kadang-kadang orang Tionghoa itu kan tetap.
Makanya orang Tionghoa yang ada di Kintamani ini dibilang dulu itu orang toko.
Cik-cik toko dia bilang, bukan orang Tionghoa.
Wes, langsung ke toko aja, cek toko dia bilang gitu, seperti itu.
Maka perkembangan ekonomi yang ada di Kintamani ini khususnya kan termasuk bagus sekali, Bapak.
Berkumpul bersama.
Keluarga menjadi tradisi setiap merayakan Tahun Baru Imlek.
Biasanya mereka sih kumpul keluarga di rumah orang tua.
Jika orang tua sudah meninggal, di rumah kakak yang paling tua yang dianggap bisa memimpin mereka.
Yang pertama mungkin bersih-bersih rumah, setelah itu terus penataan-penataan sembahyang itu.
Persiapan altar-altar di Dewa Dewi dan altar-altar di leluhur masing-masing.
Mungkin kita harus mengingat jasa beliau.
Perbuatan baik beliau.
Sehingga kita bisa mendoakan beliau-beliau itu tersebut berada di alam bahagia.
Tak mudah menelusuri sejak kapan etnis Tionghoa masuk ke Pulau Bali.
Namun, masyarakat di Kintamani meyakini warga Tionghoa telah ada sejak berabad-abad silam.
Dari sinilah konon akulturasi budaya Bali dan Tionghoa berasal, Pura Dalam Balingkang.
Pura seluas 1,5 hektar ini berlokasi di Desa Pinggan, Kecamatan Kintamani.
Pura ini diyakini warga Bali sebagai peninggalan kerajaan Bali kuno yang dipimpin Jayapangus.
Dan keraton itu disebut Dalem Balingkang.
Disebutkan bahwa dalam Balingkang itu.
Apa namanya, berasal dari kata dalem.
Di mana tempat ini dahulu bernama Kuta Dalem Jongles.
Sedangkan Balingkang itu berasal dari kata Bali dan Kang.
Katanya Bali itu berasal dari beliau yang memerintah Raja Bali.
Waktu itu dan Kang ini diambil dari marga permaisuri beliau, yaitu Kang Singwi.
Nah, tapi tidak disebutkan dalam Purana bagaimana runtuhnya kerajaan dan lain sebagainya.
Itu juga tidak telah disebutkan ya.
Akhirnya bekas keratonnya inilah dibangun suatu pura oleh masyarakat di sini gitu.
Akhirnya lama kelamaan bekas keratonnya beliau ini dijadikanlah sebuah pura gitu.
Dan di sanalah adanya akulturasi budaya antara budaya Tionghoa dengan budaya Bali itu sendiri.
akhirnya dibangun suatu kunco ini
Akhirnya dibangun suatu konco ini sebagai penghormatan.

Beliau Kang Singwi ini.
Akhirnya di dalam bentuk palinggih.
Kongco yang dijadikan tempat ibadah warga Tionghoa di dalam pura ini.
Kerap didatangi umat Buddha, baik warga lokal maupun luar Kintamani.
Saya sih.
Selaku yang sering ngayah di sini.
Meyakini bahwa pura ini awal mula dari peradaban Tionghoa di Bali.
Jadi kalau orang datang ke sini itu biasanya sambil sembahyang.
Itu mendalami sejarah awal mula keberadaan dari Sri Aji Jaya Pangus.
Dan Permaisuri Kang Ching Wie yang berdarah dari Tionghoa.
Kalau kita mencari Tuhan kan harus ada.
Jarak jauh itu kita nggak ini.
Apa namanya, nggak mikir untuk jarak itu.
Jadi ini mulainya dari hati, dari ketulusan hati.
Banyak orang ingin mencari, tapi yang di dekat itu gimana ya, kurang mengena di hati.
Jadi saya pribadi ke sini mungkin jaraknya 150 kilo ya dari Denpasar itu.
Ke sini sudah.

Itu bolak-balik, tapi hatinya jadi tenang dan damai.
Adalah Putu Sutama, seorang warga keturunan Tionghoa.
Yang lahir dan tinggal di Banjar Kembangsari, Kecamatan Kintamani.
Pria paruh baya yang memiliki nama Tionghoa Lee Kwok Min ini.
Pernah mengalami masa-masa sulit berbaur dengan penduduk asli Bali.
Meski sama-sama terlahir sebagai orang Bali. Mulai zamannya Gus Dur itu, mulailah kita diakui. Terus di sini tidak mau juga meninggalkan budaya ini, karena bernaung dulunya di.
Buddha. Sebenarnya kan tiga ini ada Buddha, Konghucu, dan Tao. Itu makanya ketiga-tiganya kita ambil, namanya Tridharma. Itu di sini. Di sini beda dari desa-desa lain. Misalnya di luar sana lah, beda.
Kalau di sini ikut, Medesa Pekraman ikut.
Modelnya kerukunan itu selalu dijaga.
Kalau di sini kita mengikuti yang namanya perayangan.
Pewongan, pelemahan itu tetap.
Perayangan itu di pura misalnya kita ikut.
Sana sistemnya punya.
Ada acara-acara hajatan itu tetap itu gotong royong.
Dalam hati kecilnya, Putu Sutama menolak bila dirinya disebut sebagai orang Cina.
Kalau saya enggak terima dibilang orang Cina.
Saya keturunan Tionghoa ya.
Kalau orang Cina enggak, ini KTP saya WNI, Indonesia.
Itu yang kadang-kadang mengganjal di hati.
Setiap rapat di mana itu di kabupaten walaupun di provinsi.
Asal ada orang berani orang bilang orang Cina.
Saya bantah itu.
Bertengkar bertengkarlah di sana itu.
Karena saya tidak mengakui saya orang Cina, saya orang Indonesia.
Perlahan namun pasti, kini tak ada lagi sekat antara penduduk Bali dan Tionghoa.
Kongco-kongco yang dibangun di setiap pura menjadi bukti keharmonisan antar umat.
Uang kepeng atau koin Cina yang bertuliskan huruf Tiongkok dan Sansekerta.
Yang kerap digunakan sebagai sarana sembahyang ini menjadi simbol perdamaian kedua umat.
Filosofi dua sisi dalam satu koin ini merepresentasikan bahwa.
Meski menjadi umat yang berbeda, namun mereka dipersatukan oleh sebuah budaya.
Melestarikan kebudayaan Tionghoa menjadi salah satu upaya Putu Sutama.
Menjaga tradisi di tanah kelahirannya, Banjar Kembangsari.
Pada 2015, ia mulai mendirikan kelompok kesenian barongsai Lion Mountain.
Kelompok ini memiliki 21 orang anggota usia SD hingga SMA.
Yang terdiri dari pemain musik dan barongsai.
Kali ini mereka berlatih untuk pertunjukan sebuah festival perayaan Imlek di Kintamani.
Gerakan-gerakan dalam tarian barongsai banyak diilhami oleh gerakan seni bela diri khas Tiongkok, yaitu kungfu.
Setiap gerakan pemain barongsai menentukan ke mana musik akan mengalir.
Bagi masyarakat Tionghoa, singa adalah simbol keberanian.
Seiring dengan berjalannya waktu, kini barongsai kerap dimainkan dalam setiap perayaan Imlek.
Dan diyakini mampu mengusir aura buruk.
Karena barongsai itu emang tradisi yang kita harus wajib ikut untuk melestarikan budaya kita.
Kita sebagai anak muda harus melestarikan budaya kita yang dulu.
Sehari setelah Tahun Baru Imlek.
Warga desa Kintamani sibuk menyiapkan anak-anak mereka memakai kostum khas Tionghoa.
Naomi Kirana Mahayani adalah satu dari 20 anak keturunan Tionghoa di Desa Kintamani.
Yang berpartisipasi dalam gelaran Festival Balingkang Kintamani.
Sebuah festival perayaan Tahun Baru Imlek di Kintamani, Kabupaten Bangli.
Di sinilah festival digelar di kawasan Pura Ulundanu, Batur.
Sekitar 1 km dari pura, ratusan warga berkumpul menyiapkan parade budaya termasuk Naomi.
Sedikitnya ada 650 peserta parade yang menampilkan berbagai jenis kesenian.
Sekitar 300 orang di antaranya adalah masyarakat Tionghoa yang bermukim di Kecamatan Kintamani.
Mereka datang dari Banjar Kintamani, Kembang Sari, Langgahan,
Tak hanya warga Tionghoa, penduduk lokal yang mayoritas umat Hindu pun berpartisipasi dalam festival ini.
Diiringi musik gamelan khas Bali, peserta parade berjalan menuju halaman Pura Ulun Danu Batur.
Para penglingsir pura berada di barisan terdepan. Saya bangga karena kami.
Suatu kebetulan dipercaya dan ditunjuk untuk pelaksanaan Festival Dalem Belingkang yang diadakan di desa kami.
Sedangkan kami juga mempunyai suatu persembahan Ida Betari Sebandar.
Itu kami terima memang dari leluhur kami dari dulu.
Jadi hubungan kami dengan antar Tionghoa itu memang sangat erat.

Satu persatu kelompok peserta parade menampilkan atraksi mereka di hadapan ribuan pasang mata.
Mulai dari tarian khas negeri Tiongkok hingga kesenian khas Bali.
Akulturasi budaya Tionghoa dan Bali menjadi fokus utama diselenggarakannya festival ini.
Bahkan, festival perayaan Tahun Baru Imlek bertajuk Festival Balingkang Kintamani ini disaksikan sekitar 1.000 orang wisatawan yang berasal dari Tiongkok.
Kisah Jayapangus dan Kang Ching Wie menjadi ikon dalam festival ini.
Dalam cerita rakyat, Jayapangus adalah raja besar yang paling menonjol di antara raja-raja pada masa Bali kuno.
Ia memerintah dari 1178 hingga 1190.
Jayapangus sebagai penguasa Bali kuno.
Menjadi simbol asimilasi kebudayaan Bali dan Tionghoa di daratan Pulau Dewata.
Legendanya tersebar dalam berbagai versi.
Raja Jayapangus jatuh hati kepada Kang Ching Wei, putri Tuan Subandar, pedagang dari Tiongkok.
Pernikahan keduanya tidak dikaruniai anak.
Jayapangus pun bersemedi di Gunung Batur.
Setelah bersemedi, ia bertemu dengan Dewi Danu, dewi penguasa Danau Batur.
Cinta antara Jayapangus dan Dewi Danu membawa mereka ke pernikahan.
Lama tak kunjung pulang dari persemedian, Kang Chingwei menyusul Jayapangus ke Gunung Batur.
Ia merasa terpukul mengetahui suaminya menikahi Dewi Danu.
Pertengkaran antara Kang Ching Wei dan Dewi Danu pun terjadi.
Pertengkaran itu pun membuat Batari Batur, ibu Dewi Danu, memusnahkan Kang Chingwi dan Jayapangus.
Untuk mengenang keduanya, Jayapangus pun direpresentasikan menjadi Barong Landung dan Kang Ching Wei menjadi patung bekung.
Cerita rakyat yang melegenda inilah yang diyakini masyarakat sebagai asal muasal masuknya etnis Tionghoa di.
Bali. Nama Kintamani pun populer dengan akulturasi budaya Bali dan Tiongkok. 我们这次来到这边吧，我们觉得这儿的人很亲切。首先是所有的气氛氛围特别好。
没有发现，就像说的国外呀特别乱呀或者怎么样，我们觉得很好，吃呀住呀行呀。

Gunung Batur menjadi saksi bisu keberagaman di Kintamani.
Mewarisi budaya leluhur, keturunan Tionghoa di dataran tinggi ini pun hidup damai berdampingan dengan umat Hindu Bali.
Menjadi kaum minoritas bukan berarti tak bisa membangun pluralitas budaya.
Bagi mereka, berbaur dengan masyarakat sekitar.
Sama dengan menjaga kehidupan yang harmoni di Kintamani.